Kita sudah banyak membahas mengenai bagaimana deklarasi 2019 ganti presiden.
Yang kemudian banyak penolakan juga, tapi menimbulkan pro dan kontra.
tadi mas nyarwi mengatakan ini sebenarnya bukan hal yang baru ya sebagai sebuah gerakan politik
Tapi kembali ke pertanyaan awal, Mas Nyarwi.
Apakah ini bentuk negatif campaign atau sebenarnya sebuah pesan untuk kebebasan berekspresi?
Atau bagaimana ya Mas Nyarwi lihat?
Kalau misalnya melihatnya sebagai negatif campaign, itu kita harus melihatnya case by case.
Dan konten yang dibawa, per konten yang dibawa.
Konten yang dibawa sejauh ini seperti apa?
Kalau misalnya apa namanya, nah ini yang saya lihat juga paradoks karena begini.
Pesan utamanya kan ganti presiden saja, tapi tidak diturunkan pada konten konten yang spesifik.
Di beberapa negara misalnya saya contohkan ya, banyak demo yang serupa ganti presiden tuntutannya.
Misalnya ketika Fran Olong berkuasa ya.
Periode pertama, kedua dia sering juga di demo di Perancis, presiden Perancis sebelum Macron ya.
Tetapi kemudian bidikannya atau kritiknya itu pada misalnya kebijakan austerity program.
Austerity itu istilahnya pengetatan atau apa, kencangkan ikat pinggang lah.
Istilahnya terlalu dan ini merepotkan masyarakat gitu kira kira sehingga masyarakat diminta untuk berpuasa.
Itu spesifik, termasuk kebijakan yang terkait dengan undang undang perburuan misalnya.
Nah, di sini saya lihat kan tidak.
Tidak spesifik pada policy ya. Dan saya lihat melebarnya.
Ini apa namanya mengkonsolidasikan apa namanya.
Betul, dan itu ya betul, dan melebarnya isu gerakan 2019 ganti presiden ini saya lihat berinteraksi atau bersinggungan dengan isu-isu keagamaan.
Politik identitas misalnya. Dan ini nih yang kemudian tadi Bu Irma mengatakan, saya lihat itu mengkhawatirkan terkait dengan negatif campaign gitu.
Tetapi begini juga, karena oposisi juga ada kecenderungan.
melihat potensi gerakan ganti presiden ini juga ada kecenderungan dan saya lihat ini juga karena oposisi juga ada kecenderungan
Sebagai momentum untuk mengkonsolidasikan dengan berbasis pada ikatan.
Kanalisasi ya.
Ya, misalnya saya contohkan misalnya beberapa apa yang kita lihat baik di beberapa media online maupun.
Ahmad Dhani misalnya melihat juga itu dikaitkan dengan 2012, gerakan 2012 yang apa kemarin gitu ya.
Terus artinya ada isu isu keagamaan yang muncul yang itu saya lihat menjadi pengikat.
Nah, sebenarnya kalau misalnya itu dikembangkan pada isu isu yang terkait dengan policy, itu menurut saya lebih sehat.
Terlepas bahwa apakah ganti presiden ini sebagai gerakan politik, ya gerakan politik sosial juga di situ, ataukah gerakan atau sebagai kampanye politik.
Tentu kalau dia sebagai kampanye politik, tentu ini juga belum memasuki masa kampanye politik dan itu tidak boleh.
Nah, cuma problemnya di sini, pelaku dari gerakan ganti presiden di sini sebagai pelaku kampanye itu kan bukan struktur resmi.
Dari tim kampanye capres cawapres. Dan KPU saya lihat dari di sini ada aturan yang kemudian menyulitkan juga.
Karena aturan aturan itu kan mengikat kepada pelaku yang menjadi, nah ini apakah ini tim resmi apa tidak istilahnya.
Nah, itu saya kira juga apa namanya menyulitkan ya di regulasinya, mungkin daya jangkau regulasi menjadi terbatas.
Oke, karena orang-orangnya bukan orang-orang bagian dari partai atau mungkin tim sukses yang sudah disusun oleh masing-masing kandidat.
Bang Andre tadi mau menanggapi ini pesannya provokasi katanya.
Bahwa KPU dan Bawaslu itu sudah menyampaikan terang benerang di berbagai media kita bisa baca.
Bahwa 2019 ganti presiden ini, gerakan ini bukanlah kampanye. Itu sudah dinyatakan secara terang benerang oleh KPU dan Bawaslu.
Jadi kalau ada orang menyatakan ini kampanye terselubung atau apa ini bagian dari kampanye hitam, tidak benar.
Itu sudah dibantah oleh pihak KPU dan Bawaslu.
Nah, soal cara-cara premanisme tadi saya ingin menyampaikan bahwa.
Panik katanya kita, kami ini panik. Sebenarnya yang panik itu siapa ya? Karena yang ini kan aksi-aksi damai.
Gerakan-gerakan damai, social movement dari rakyat untuk menginginkan pergantian presiden.
Mereka berkumpul nyanyi Indonesia Raya, lalu nyanyi ganti 2019 ganti presiden.
Habis itu mereka bubar gitu loh. Acara kan hanya semacam itu.
Tapi ada yang panik sehingga muncullah di mana mana mulai isu penolakan.
Lalu mulailah persekusi, mulailah penghadangan.
Nah, di sini kita menganggap, melihat terkesan ada indikasi pihak kepolisian.
Tidak netral. Itu aja. Sebenarnya ini sederhana. Kalau Mbak Neno dan kawan-kawan ini.
Ingin menyuarakan aspirasi, kumpul nyanyi Indonesia Raya, habis itu nyanyi.
Habis itu deklarasi selesai, selesai acaranya. Tidak perlu dan tidak ada.
Tidak ada gerakan makar di sini, tidak ada gerakan angkat senjata, tidak ada perlu ditakuti.
Tapi ternyata gerakan ini meluas.
Kita lihat di media sosial 80-20% kan kekuatannya.
Lalu di mana mana dibicarakan oleh masyarakat sehingga muncullah kepanikan.
Jadi Mbak Irma bilang kita panik itu sebenarnya menutupi kepanikan Uni Irma ini dan kawan-kawan.
Sehingga muncullah kepanikan.
Mulailah penghadangan di mana-mana.
Anda bayangkan, boleh nggak orang demonstrasi di dalam bandara atau nutup pagar bandara?
Kok polisi diam?
Contoh kasus di Pekanbaru, ada 30-40 orang bakar ban, lalu nutup pagar, polisinya ratusan.
Neno tertahan di dalam pagar.
Lalu abis itu maghrib itu orang 30 orang tuh udah hilang.
Lalu masa penjemput Mbak Neno 500 orang ada di depan.
Yang 500 nggak bisa masuk jemput, Mbak Neno nggak bisa keluar.
Sampai malam Pak Neno disuruh pulang ke.
Eh, ke Jakarta dari Pekanbaru.
Nah, ada apa ini?
Jadi yang kita tanyakan. Jadi indikasi yang Anda maksud adalah
Masa menghalangi itu sudah tidak ada.
Iya, ada indikasi seperti itu.
Meskipun polisi beralasan ini alasannya keamanan.
Kan itu hak kalau membaca Undang Undang Nomor 9 tahun 1998 itu.
Memang ada pasal 15.
Ya, ada hak subjektif kepolisian.
Polisi punya wenang melihat kondisi di lapangan.
Kita bisa menilai apa namanya melalui pernyataan-pernyataan.
Apa yang terjadi di lapangan kita bisa menilai.
Saya ingin menyampaikan pesannya Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Bahwa kita itu berkomitmen bahwa pemilu ini harus kita sambut sebagai festival yang riang dan gembira.
Jadi saya ingin berharap yang tidak sepakat 2019 ganti presiden ini juga silahkan bikin.
Festival yang gembira.
Bikin lagu Indonesia Raya, nyanyi 2019 Jokowi lanjutkan.
Tanpa perlu menghadang Mbak Neno dan kawan-kawan.
Baik, Mbak Irma, tidak ada yang perlu ditakuti sebenarnya.
Yang takut siapa?
Terus yang panik siapa?
Kalau kita panik kita turun ke bawah gitu ya.
Ini kita nggak pernah turun.
Kalau masa yang turun tadi itu belum ini, belum bagian?
Sekarang gini ya, harusnya Nino tuh bersyukur.
Andre ini harusnya bersyukur loh.
Pak Jokowi tidak seperti Pak SBY.
Sahabat saya Ferry Juliantono ketika itu demo BBM.
Ya, di BBM loh, nurut apa namanya kenaikan BBM.
Kemudian Ferry itu di satu pertemuan bicara kepada audiens.
Siapa yang berani nurunkan foto SBY kalah?
Siapa yang berani menurunkan SB kalah?
Akhirnya ada yang nurunin ketika itu.
Itu ditahan loh.
Tapi masalahnya ketika selesai ditahan dia masuk Demokrat.
Ya kan ketidakkonsistenan menurut saya ya, ini sahabat saya satu ini.
Nah, menurut saya harusnya Neno ini Andre ini bersyukur loh.
Pak Jokowi itu tidak seperti itu.
Ini kan yang menghadang ini kan masyarakat yang tidak suka.
Kalau teman-teman ini bilang bahwa ganti presiden.
Dia itu punya hak dia, tapi ada juga dong hak rakyat yang juga nggak suka.
Tapi kan nggak perlu menghadang seperti itu.
Jadi menurut saya harusnya fair.
Polisi udah cukup fair kok.
Kan polisi itu punya diskresi menyetujui atau menolak.
Ketika demo yang akan dilakukan itu.
Akan punya negatif.
Punya potensi mengganggu keamanan.
Kalau dia dirasakan mengganggu keamanan karena banyak yang protes protes protes.
Yang mengancam segala macam kalau ini terjadi segala macam begini begini.
Bukan polisi berpihak, keliru gitu loh.
Saya kira bukan seperti itu.
Jadi menurut saya seperti yang disampaikan beliau.
Sudahlah, kalau nggak panik, nggak usah turun ke mana-mana bro.
Santai aja, kita tunggu nanti 2019.
Masalahnya begini, saya udah bilang sama Andri juga, Andre gini loh.
Kalau kita hari ini, kita ini bukan nggak jualan harapan.
Kita jualan program.
Tapi kalau oposisi itu jualan harapan, jualan mengadu-adu emosi masyarakat.
Wajar, orang oposisi kok.
Tapi kalau kita kan kita udah jelas, kita kerja kita udah jelas kok.
Kita sampaikan kepada publik.
Ini loh.
Nah, kalau masih ada yang belum paripurna dari Jokowi JK hari ini.
Menurut saya wajar baru 4 tahun.
Nawacita itu memang disusun untuk dua periode.
Makanya kita harus dukung dua periode.
Mas Nyarwi melihat.
Ada yang ingin Mas Ari tambahkan? Ini sebenarnya kalau kita bisa lihat ini sebagai sebuah apa ya, simbolik convergence atau bagaimana ya?
Bahwa ini kemudian mereka yang punya satu.
Satu pendapat yang sama, berkumpul, disatukan dalam satu tagar, kemudian melakukan aksi atau melakukan deklarasi dan sebagainya.
Problemnya begini ya.
Kalau misalnya argumen argumen apakah itu ganti presiden ya.
Atau misalnya berdua periode itu dibangun dengan apa misalnya.
Isu isu yang spesifik.
Artinya policy-nya misalnya dikritik dengan policy-nya, apa yang tidak maksimal dan seterusnya.
Itu mungkin akan memunculkan diskursus publik yang lebih sehat.
Nah, yang membahayakan adalah kalau misalnya itu berkait dengan hal hal yang sifatnya identitas dan emosional ya.
Bisa identitas, bisa terkait isu keagamaan, bisa hal yang emosional, pokoknya, pokoknya.
Yang pokoknya ini kan nggak ada diskusi lagi ya.
Ya kalau sudah begini nih yang menurut saya kadang menyulitkan juga tidak ada diskursus yang muncul.
Bukankah mereka juga mengangkat isu ekonomi misalnya rupiah dan lain-lain?
Tapi itu tidak diangkat sebagai diskursus publik.
Apa yang menjadi latar belakang, apakah misalnya 2019 ganti presiden ataukah misalnya dua periode misalnya.
Justru itu yang penting menurut saya perlu diangkat.
Nah, terkait dengan misalnya soal apa namanya, isu isu yang terkait dengan etika ya.
Etika dalam komunikasi publik di sini, komunikasi politik.
Mungkin elit bisa memanage itu dengan baik.
Nah, problemnya kalau kita sudah berhadapan dengan massa.
Di tengah polarize apa.
Masyarakat saat ini.
Betul saat ini.
Itu kadangkala juga menyulitkan.
Saya contohkan misalnya begini.
Salah satu dilema misalnya Presiden Jokowi di sini kita lihat sebagai di sini memegang peran di tiga titik sekaligus.
Yang pertama, dia sebagai kepala negara.
Ya, tentu dia harus menjaga semuanya ya.
Tapi jika kepala pemerintahan, setiap kebijakan yang dilakukan itu juga punya implikasi kan.
Paling tidak begini.
Ada garis tegas bahwa keamanan dan sebagainya nggak bisa ditawar.
Tapi kemudian dampaknya negatifnya apa?
kemudian seperti itu contohnya
Ini akan nanti kita ulas lebih dalam lagi.
Apa kemudian dampak bagi masing-masing capres-cawapres dari sejumlah pro kontra yang terjadi hari ini dan juga kemarin terhadap pilpres nanti?
Dan juga mungkin juga terhadap petahana ya.
Karena yang saat ini tengah apa namanya punya yang masih berkuasa lah kira-kira begitu.
Nanti kita akan bahas usai jeda.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Dari pro kontra yang terjadi mengenai deklarasi 2019 ganti presiden,
Tadi terakhir Mas Nyarwi tentu ada sedikit menyinggung bagaimana kemudian ini berdampak terhadap petahana ya.
Tapi kalau terhadap dua kandidat capres-cawapres, aksi ini siapa sebenarnya untung dan siapa yang rugi?

Dua-duanya bisa mengambil keuntungan, tapi dua-duanya juga bisa dirugikan.
Dirugikannya kalau petahana apa? Kalau penantang apa?
Kalau misalnya keuntungan misalnya yang bisa didapat dari Pak Jokowi misalnya.
Kalau misalnya di dalam merespon gerakan 2019 ganti presiden Pak Jokowi dipandang sukses.
Sukses dalam artian tetap memberikan ruang untuk berdemokrasi gitu, menyuarakan pendapat.
Kemudian melindungi juga dari isu isu yang sifatnya apa, dari hal yang terkait dengan kekerasan.
Juga kemudian bahkan ikut mendengarkan apa saja yang dikeluhkan dan diinginkan oleh kelompok kelompok yang ingin ganti presiden seperti itu.
Kemudian menunjukkan program solusi, bisa jadi malah mereka akan mendukung Pak Jokowi, bisa jadi.
Tetapi misalnya kalau kemudian ada tindakan tindakan manajerial dalam respon isu ini yang kurang maksimal sehingga muncul hal hal yang negatif misalnya.
Atau bahkan Pak Jokowi dan timnya dianggap tidak responsif.
Suara-suara yang diteriakkan gerakan ganti presiden misalnya bahkan dianggap represif.
iya iya itu yang kemudian apa namanya bahaya juga
Itu bisa menggerus, bisa berpotensi mengurangi elektabilitas Pak Jokowi.
Nah, sama juga pada konteks petahana. Kita perlu melihat gerakan ganti presiden ini pelakunya itu kan sebenarnya bukan elit dalam arti elit public figure papan atas.
Tapi banyak di situ ada artis, di situ bahkan simbol Nino sendiri di sini adalah emak-emak gitu kan.
Kata mama ini sudah dimonopoli oleh kelompok apa.
Mana loh Mbak Irma, jadi walaupun berusaha direspon dengan itu.
Nah, di situ misalnya kalau misalnya mampu memunculkan gelombang, bukan hanya di kelompok ini saja, tapi meluas ke kalangan pelajar, kelas menengah, ada problem yang dianggap real.
Dianggap real ya, dan itu perlu tunjukkan ke mereka. Misalnya kalau mereka bisa berhasil menunjukkan itu, itu bisa jadi menguntungkan kubu Prabowo. Saya contohkan misalnya indikasi, tidak efek dari itu.
Ini kan perlu dilihat dengan data survei kalau melihat itu.
Tiga segmen apa? Yang pertama adalah pemilih pemula, yang kedua termasuk di situ bisa dikoreksi nanti pelajar juga.
Yang ketiga termasuk di sini bu mama itu ya, komunitas itu.
Nah, maksud saya adalah ini potensial bisa ditarget oleh mereka atau kelompok yang menjadi pendukung gerakan 2019 ganti presiden.
Dan sebenarnya juga ada problem terkait ini agak keluar dikit terkait kultur politik kita.
Kalau di banyak negara demokrasi itu elit elit itu kan pemimpin partai, capres, cawapres atau kandidat itu berani di depan berbicara ke publik, meyakinkan publik.
Bahwa ini harus ganti presiden atau ini dua periode misalnya.
Nah, di kita ini yang berbicara kan orang lain. Kita terbiasa dengan publik atau masyarakat biasa yang kemudian meneriakan itu.
Saya contohkan misalnya ketika misalnya Frank Hollande masih berkuasa, Jean-Luc Mélenchon termasuk juga Marine Le Pen dalam konteks politik Perancis.
Itu dalam rally rally biasa bahwa ini harus segera turun. Kita nanti kira-kira akan ganti presiden dalam pemilu berikutnya.
Tapi mereka lantang dan publik paham elit ini omong apa, isunya apa, apa yang mau dibawa.
Kalau ini dilempar ke kira-kira justru banyak di.
Betul, dan repotnya adalah karena ini menjadi isu yang sifatnya massa dan meluas kalau diskursusnya tidak berlangsung sehat.
Masuk ke isu isu yang sifatnya emosional dan ini menurut saya kurang.
Jadi ada untung dan ada ruginya sebenarnya ya apa yang terjadi pada belakangan ini.
Ya ini seperti bola liar.
Bola liar akhirnya. Oke, ini bola liar. Bagaimana kemudian pihak petahana Mbak Irma menanggapi ini, menyikapi ini agar kemudian tidak ini menjadi bola liar yang mungkin bisa merugikan.
Ya justru itu, seperti saya bilang tadi, sebagai petahana kan serba salah ya.
Pak Jokowi tidak boleh mengintervensi hukum melalui Kapolri atau kepolisian.
Nah, polisi sebagai pamong rakyat tentu kan mengambil sikap, dia punya diskresi menyetujui dan tidak menyetujui dengan alasan-alasan yang memang bisa dipertanggungjawabkan. Ya.
Artinya ketika ini terjadi gesekan antara satu dan yang lain.
Tentu yang akan dirugikan kan pasti petahana. Karena petahana kan masih presiden, masih pemerintah.
Nah, ini yang sebenarnya kita tahu bahwa ini strategi yang buruk.
Ya, yang dilakukan buruk sekali gitu ya. Jadi mukul orang pakai tangan orang lain. Nah, ini.
Ini sebenarnya ini seperti itu.
Maka kemudian yang harus kita pahami adalah begini.
Tolong juga kita saling menghargai.
Menghargai satu sama lain.
Kalau pihak sana tidak ingin ada penolakan, maka jangan juga gitu ya maksain diri untuk ganti presiden.
Karena saatnya belum tiba. Ganti presiden itu nanti di 2019.
Election, ketika election dilakukan maka baru ganti presiden.
Kalau sekarang belum bisa lakukan itu.
Yang bisa dilakukan oleh Neno Warisman itu bukan ganti presiden.
Ya kan, pilihlah presiden baru, kan begitu.
Nah, kalau ganti presiden itu harus melalui prosedur yang
Yang benar konstitusi kita menyatakan.
Harus melalui mana? Harus melalui DPR, harus melalui MK, harus melalui MPR.
Kan itu yang harus dilakukan.
Jadi jangan kayak orang nggak ngerti hukum dan undang-undang gitu loh ya.
Kalau melakukan sesuatu.
Jadi etika politiknya juga harus dikedepankan.
Nah, ini yang saya ingin sampaikan.
Kalau tadi Andre bilang kita sambut apa namanya pemilu nanti dengan riang gembira gitu.
Lagi girang gembira gimana kalau ganti presiden isinya caci maki kok.
Itu kata dan perbuatan nggak sama.
Kalau riang gembira, ya jangan lakukan itu.
Jangan panik, santai gitu ya.
Kita debat soal program aja.
Nggak usah nurun-nurunin pasukan sampai ke bawah-bawah.
Silahkan Bang Andre, dampaknya apa?
Kemudian tadi ada sudah dijelaskan untung ruginya bagaimana.
Saya mau mengklarifikasi Mas Nyarwi.
Kalau kita baca lirik lagu 2019 ganti presiden itu nggak ada cerita SARA sama sekali ya.
Bahwa yang dibicarakan itu harga-harga naik gitu.
Harga-harga naik, sembako naik, lalu pengangguran, cari kerja susah, ekonomi sulit.
Itu isu-isunya ya yang dibawa.
Bahwa aksi 2019 ganti presiden itu bukan bicara SARA.
Tapi bagaimana mereka menyuarakan aspirasi.
Suatu gerakan rakyat, social movement, menyalurkan aspirasi bahwa ada keinginan masyarakat, keinginan rakyat untuk mengganti presidennya di
Itu satu ya.
Jadi tidak ada isu SARA di sini.
Itu satu ya.
Mas Nyarwi silahkan cari.
dua ribu sembilan belas ganti presiden tidak ada bicara isu sara
Yang dibicarakan semua ekonomi.
itu yang pertama
Yang kedua adalah agak paradoks ya.
Mbak Irma, Uni Irma ini selalu bicara tadi panik, panik, panik.
Kubu 2019 ganti presiden sebut panik. Lah yang memang kenyataannya begitu. Ya.
Kalau panik itu tentu kita lihat ya.
Bagaimana yang panik ini yang menghadang ya.
Menghadang di mana-mana, menurunkan orang, mempersekusi wanita, perempuan dipersekusi di bandara, ditahan berjam-jam.
Itu kan contoh kepanikan.
Lalu saya ingin menyampaikan tagarnya saja 2019 ganti presiden.
Mbak Irma bilang kan 2019 ganti presiden.
Memang targetnya memang 2019 pas pemilu itu presiden diganti.
Jadi saya rasa ini bukan makar, berulang kali Bawaslu dan KPU menyatakan ini bukan kampanye, bukan kampanye hitam.
Saya rasa ini hanya gerakan masyarakat ya, gerakan rakyat.
Kenapa harus takut, kenapa harus panik, kenapa harus menghadang?
Kalau Anda nggak sepakat, Anda bikin tagar yang lain, gerakan yang lain, bikin kampanye yang lain.
Kalau kita benar-benar bisa.
Masalahnya karena kita panik, kekuasaan itu melenakan, ya, takut kalah.
Akhirnya muncullah penghadang-hadangan dengan cara-cara premanisme.
Satu lagi yang penting, menyinggung soal penangkapan penangkapan ya.
Di zaman Pak SB kita tahu Pak Jokowi juga gemar melakukan penangkapan penangkapan.
Kita ingat Ustadz Al-Khotot ditangkap di hotel, mau aksi besok, dibilang makar.
Sampai sekarang ditahan berbulan-bulan.
Jangan bicara fitnah dan hoax dong.
orang orangnya aja di luar kok bisa ditahan berbulan bulan
Ditahan berbulan-bulan, setelah itu dilepas oleh pihak.
Jangan selalu bicara fitnah dong.
Ini nggak fitnah, fakta.
Al Khotot ditahan berbulan-bulan oleh pihak kepolisian, habis itu dilepas tanpa proses pengadilan.
Tanpa proses pengadilan.
Seharusnya kalau memang orang itu salah, ada buktinya, ditahan.
Digeser ke pengadilan.
Sehingga pengadilan memutuskan apakah Al Khotot ini bersalah atau tidak.
Bukan ditangkap tanpa proses.
itu pada kasus yang lain ya
Bukan hanya Al Khotot.
Contoh, Sri Bintang Pamungkas juga itu ditahan juga berbulan-bulan.
Dianggap makar, tapi tidak sampai proses pengadilan sampai sekarang.
Maksud saya ini kan cara-cara persis seperti zaman Orde Baru.
Meskipun Pak SB mungkin melakukan penangkapan terhadap Bang Ferry, Joko Juliantono.
Tapi beliau melalui proses pengadilan lalu dihukum.
Maksud saya, marilah kita menggunakan proses hukum yang berkeadilan, transparan di pengadilan.
Jangan menggunakan instrumen kekuasaan untuk membungkam orang yang berbeda pendapat.
baik pak andre kita kembali ke topik
Tadi Mas Nyarwi katakan bahwa dampak dari rentetan aksi ini juga tentu berdampak terhadap capres dan juga cawapres.
Nah, ini nanti Bang Andre mungkin bisa jawab.
Apakah kemudian dengan penolakan penolakan ini bisa jadi kemudian justru sebuah kampanye yang kurang baik juga untuk Pak Prabowo?
Dan dengan adanya penolakan yang cukup banyak di beberapa kota ini yang kita tidak bisa dihindari juga ya.
Apakah ini tetap akan dilanjutkan sampai dengan nanti masa kampanye?
Nanti kita bahas di segmen terakhir.
Usai jeda kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetap bersama kami di Prime News.
Oke, kita kembali di Prime News.
Ini segmen terakhir dari dialog kita pada hari ini.
Malam hari ini saya mungkin ingin langsung ke Bang Andre tadi ya.
Nanti satu-satu juga sembari melengkapi.
Dengan adanya sejumlah pro kontra ini, apakah aksi ataupun deklarasi akan tetap dilanjutkan?
Dan bagaimana menyikapi kalau ini kemudian justru berubah menjadi sebuah perubahan dukungan dari Pak Prabowo justru ke Pak Jokowi.
Karena mungkin publik jadi terframing ini kok ditolak di mana mana begitu.
Ya, pertama itu adalah aksi masyarakat.
Tidak ada hubungan dengan Partai Gerindra.
Sehingga kami tidak bisa ketahui apakah aksi 2019 ganti presiden ini akan lanjut dilakukan di seluruh Indonesia atau tidak.
Itu pertama ya.
Yang kedua, saya melihat.
Penghadangan penghadangan itu bagian kepanikan rezim ya.
Karena kalau rezim itu merasa yakin menang, surveinya tinggi, partai pendukungnya banyak.
Tentu nggak usah begitu panik melakukan penghadangan penghadangan.
Itu hal yang biasa saja gitu loh.
Seperti sekarang kan kita lihat kalau kampanye kan 23 September.
Tapi di mana kan kita lihat ada deklarasi Jokowi dua periode, Jokowi dua periode di berbagai tempat.
Saya nggak dibubarkan tuh.
Sama polisi tidak dinyatakan tuh sama Kadifumas ini kampanye di luar jadwal gitu lah.
Padahal kita lihat ya, pengumuman di mana mana ini deklarasi ini deklarasi ini.
Tapi Kadif Humas tidak perlu menyatakan ini acara ini apa namanya kampanye di luar jadwal.
Ini kampanye di luar jadwal, nggak ada.
Tapi kalau aksi 2019 ganti presiden dinyatakan kampanye, padahal Bawaslu dan KPU menyatakan ini adalah kebebasan ekspresi.
Sekali lagi itu pernyataan Bawaslu dan KPU.
Saya rasa kita tidak usah terlalu panik.
Setiap masyarakat punya ekspresi untuk mengungkapkan hak mereka.
Ada undang undangnya yang mengatur dan ini bukan kegiatan makar konstitusional.
Kalau memang 2019 Jokowi ingin dilanjutkan, silahkan juga bikin aksi saling hormat menghormati saja.
Sebenarnya ini sederhana, tidak perlu dihadang, tidak perlu dipersekusi, biarkan ini bikin aksi.
Yang Jokowi lanjutkan juga bikin aksi.
Sehingga kita belajar saling menghormati perbedaan pendapat.
Kita belajar menghormati perbedaan pilihan. Ini yang penting.
Jadi ini pasti teman-teman di relawan ini akan tetap melanjutkan ya?
Saya nggak tahu, nggak mengerti.
Tapi kan bukan Partai Gerindra juga dekat dengan orang-orang yang ada di situ.
Teman-teman itu sering berdiskusi dengan wakil ketua umum kami, Bang Fadli.
Tapi itu pribadi.
Bukan koordinasi atas nama partai.
Jadi itu hak hak 2019 ganti presiden apakah akan lanjut atau tidak.
Tapi yang jelas penolakan-penolakan itu bagian dari kepanikan orang yang takut.
Justru bukan mengurangi dukungan buat Pak Prabowo ya, justru menambah.
Anda bayangin perempuan seorang Neno Warisman dipersekusi berjam-jam ditahan.
Emang kenapa takut dengan seorang Neno Warisman? Ini.
Ini yang luar biasa Republik Indonesia ini gitu loh maksud saya.
Jadi kalau Anda nggak sepakat, ya Anda bikin gerakan lagi, bikin acara lagi.
Gitu loh. Nggak usah harus dihadang. Bikin lagu lagi gitu. Iya, dilempar-lempar mobilnya, diserbu bandaranya.
Kan saya rasa inilah pelajaran kita, ini PR kita bersama seluruh bangsa Indonesia.
Agar bisa saling menghargai perbedaan pendapat.
Mudah-mudahanlah timnya Pak Prabowo, timnya Pak Jokowi.
Terus bekerja sama mensosialisasikan kepada seluruh warga Indonesia.
Agar tujuan kita bersama pemilu aman, damai, bermartabat, serta riang dan gembira bisa terwujud.
harapannya seperti itu
Mbak Irma, seperti apa melihat ini ke depan?
Tentu ini menimbulkan eskalasi ya antara masa yang pro dan juga kontra.
Dan tampaknya juga ini akan tetap dilanjutkan.
Sebaiknya seperti apa ini kemudian nanti dikelola aksi aksi seperti ini?
Nah, inilah saya bilang Andri ini tidak satu kata dan perbuatan.
kenapa itu pak

kalau mau bilang pemilu yang riang gembira
Bilang pemilu yang riang gembira, aman, tenang.
Kok nyuruh orang berhadap-hadapan yang menolak dan yang minta ganti presiden.
Inilah, ya kan ini nggak benernya nih.
Tidak satu kata dan perbuatan.
Riang gembira, apa namanya, tenang segala macam.
tapi seluruh orang berhadapan hadapan
Nah, yang kedua, saya mau kasih gambaran lagi nih.
Kalau yang nolak ini kan berbeda-beda masyarakatnya.
Ini yang di Surabaya, ini yang di ini.
Tapi kalau Neno Warisman dia terus loh keliling.
Nah, terus yang saya mau yang kemudian Andre bilang bahwa ini adalah masyarakat.
Dia sendiri kok ke mana-mana timnya.
Ini kan sudah didesain.
Kalau yang nolak ini masyarakat.
Bukan tim, masyarakat sendiri yang nolak.
Kalau Nino itu kan tim.
Yang katanya tadi selalu konsultasi dengan Fadli Zon.
Ya kan itu udah bisa kita tangkap.
Jadi jangan bersilat lidah bilang ini bukan bagian dari kita.
Masyarakat udah tahu persis kok.
Nah, yang ketiga yang ingin saya garis bawahi sekali lagi.
Yang panik itu yang mana?
Belusukan ke daerah-daerah.
Kalau sekedar Jokowi dua periode ada deklarasi kan selesai deklarasinya.
Ya, yang melakukan deklarasi siapa?
Kalau yang nolak ini kan rakyat benar-benar.
Rakyat Surabaya, rakyat Pekanbaru.
Nah, kalau ini kan enggak.
Jadi di mana benarnya?
Nah, ini yang saya ingin garis bawahi.
Jadi Adinda Andre, ayo kita sama-sama ke depan.
Menjaga Indonesia ini ke depan menjadi lebih baik.
Tolong hargai juga bagi teman teman yang tidak sepakat gitu.
Jangan kalau di beliau, ah ini benar.
Tapi kalau orang lain salah.
Jangan selalu mencari pembenaran pembenaran politik lah.
Kalau kita mau bicara fair ya, satu kata dan perbuatan.
Jangan riang gembira tapi ya udah bikin aja lagi sama-sama.
Akhirnya kan beradu.
Kalau beradu, siapa yang akan
Dan yang terpenting masyarakatnya supaya tidak jadi ricuh begitu ya Mbak Irma.
Kalau diadu, yang akan rugi siapa?
Ya persuasi pemerintah.
Ya itu akan Jokowi yang kena.
Kan sengaja mancing-mancing gitu loh.
Supaya terjadi keributan gitu ya. Habis.
Kalau ribut, pemerintah langsung disalahin, dibully lagi gitu.
Oke, Mas Armi terakhir.
Akan seperti apa kemudian gerakan-gerakan ini sampai kita nanti akan masuk ke kontestasi Pilpres 2019?
Ya, saya ingin menyampaikan tiga poin aja ya.
Yang pertama begini, munculnya gerakan 2019 ganti presiden.
Ini kan sebenarnya kalau mau kita lihat karena ruang dalam tanda petik oposisi yang langsung di formal politik ya.
Di political system, di parlemen, antar elit itu relatif tidak ada ruang yang memadai.
Bahkan elit cenderung akomodatif satu sama lain ya.
Akhirnya kan ekspresi ekspresi itu tumpah. Tumpahnya ke mana? Tumpah ke media sosial, kemudian tumpah ke jalanan.
Nah, di situ kemudian ada problem juga terkait dengan kecenderungan polarized society masyarakat kita yang hari hari tahun terakhir ini kan ada unsur apa kekuatan polarisasi itu muncul atau tertampak.
Dan kadangkala ini mengkhawatirkan bagi rezim sendiri, artinya pemerintah yang berkuasa punya tanggung jawab moral.
Juga sisi lain juga saya kira juga masyarakat juga sama mengalami sehingga penolakan itu ada maupun yang kontra juga ada.
Artinya unsur itu selalu ada.
Nah, kemudian yang poin yang ketiga begini juga.
Ini gerakan ganti presiden itu harus dilihat di dua aspek.
Sebenarnya juga kemajuan bagi demokrasi kita juga harus kita lihat.
Kenapa? Karena di tengah boleh dibilang oposisi yang relatif berantakan di parlemen.
Parpol yang model koalisi.
Dan arahnya kadangkala bisa berubah ubah terus.
Itu kan menghasilkan narasi politik yang tidak koheren.
Artinya parpol di periode lalu mendukung si A, periode ini gabung.
Dan itu bagi publik juga sebenarnya tidak terlalu banyak menolong untuk mereka memahami posisi partai.
Nah, dalam narasi politik itu kan juga ada unsur fidelity ya.
Jadi di sini apa maksudnya?
Kepercayaan, nilai-nilai yang melekat pada publik, masyarakat, itu yang akan menentukan orientasi dia itu ke arah mana.
Di tengah narasi politik yang dibangun elit.
Maksud saya gini, tidak perlu dikhawatirkan juga sejauh tidak ada kekerasan dan seterusnya ya.
Gerakan gerakan itu muncul baik yang ganti presiden maupun yang pro, artinya dua periode lanjutkan misalnya seperti itu.
Itu tidak perlu dikhawatirkan juga.
Karena apa? Masyarakat itu punya value, punya nilai di dalam narasi politik itu fidelity tadi misalnya.
Yang dia itu akan percaya, mana yang bisa dia percaya.
Berdasarkan apa? Pengalaman dia.
Berdasarkan apa? Persepsi yang dia yakini.
meskipun ada yang pro dan kontra dengan segala aksi aksinya begitu ya
Nanti tentu akan ada yang cenderung mendukung, misalnya yang ganti presiden dia ikut, atau cenderung bahkan dia menolak.
Walaupun misalnya dia diteriakin ganti presiden, tapi dia apanya mau diganti?
Atau misalnya dua periode misalnya dia bilang, wah udah capek bro misalnya begitu.
Nah, artinya apa? Percayakan kepada masyarakat gitu kan, sejauh tentu saja ini tanggung jawab yang berat.
Kita perlu apresiasi apa? Pihak kepolisian. Memang ini paling berat. Kenapa?
Sebagai salah satu representasi tangan pemerintah, tangan negara, di situ ada tanggung jawab moral.
Artinya citra presiden, baik presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan.
Dan presiden sebagai incumbent, Mbak Irma, itu dipertaruhkan juga di situ.
Dilematis begitu ya?
Ya, artinya itu. Kira-kira itulah aja, itu aja poin saya.
Oke baik, dan kita tentu berharap semua bisa berjalan lancar.
Apa pun apa namanya bentuk menyampaikan pendapat.
Dan tidak ada hal-hal yang sifatnya kekerasan yang memang dikhawatirkan ya terjadi.
Menjelang kita akan masuk ke masa kampanye Pilpres 2019 nanti.
Terima kasih banyak Bang Andre, Mbak Irma, terima kasih.
pak sarwet terima kasih banyak sudah hadir di program ini
Malam hari ini.